Dan kita akan langsung bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia.
Selamat sore Diana, apa pertimbangan dari DPRD DKI akhirnya memutuskan
Mengusung tiga nama kandidat PJ Gubernur DKI yang akan diserahkan kepada Kemendagri?
Ya, Rifana, sebenarnya ada tiga pertimbangan utama.
Yang pertama adalah memiliki pengetahuan ataupun wawasan yang cukup perihal DKI Jakarta.
Kemudian yang kedua, ini bisa berkomunikasi dengan baik.
Entah itu dengan sejumlah partai politik yang akan menjadi mitra kerja PJ Gubernur DKI Jakarta.
Baik itu di DPRD DKI Jakarta maupun dengan pemerintahan lainnya.
Dan yang ketiga tentu masalah independensi.
Karena memang diharapkan baik itu dari DPRD DKI Jakarta ataupun dari Kemendagri.
Menyebutkan independensi ini jadi salah satu kriteria menuju tahun politik 2024.
Dan hasil rapat pimpinan gabungan DPRD DKI Jakarta ini
Mengentaskan tiga nama, Rifana.
Yang pertama ini adalah Marullah Matali yang sekarang menjabat sebagai Sekretaris Daerah DKI Jakarta.
Kemudian yang kedua ini adalah Heru Budi Hartono yang sekarang menjabat sebagai Kasetpres.
Kemudian yang ketiga adalah nama Bahtiar yang sekarang menjabat sebagai Dirjen Polpum Kementerian Dalam Negeri.
Sebenarnya dalam Rapimgab tadi mencuat tiga nama, Rifana.
Tetapi karena berdasarkan mekanisme yang diminta.
Ataupun berdasarkan surat edaran Menteri Dalam Negeri.
Ini menyebutkan diminta 3 nama saja dari DPRD DKI Jakarta.
Satu nama yang tidak dimasukkan ini adalah Juri Ardiantoro.
Yang sekarang menjabat sebagai Deputi 4 KSP bidang informasi dan juga komunikasi politik.
Nah, tiga nama ini sebenarnya bisa dikatakan mereka yang lekat dengan tata pemerintahan, Rifana.
Terlebih nama Heru Budi Hartono dan juga Marullah Matali.
Yang memang kita ketahui ini banyak berkarir di tata pemerintahan Provinsi DKI Jakarta.
Sebut saja Marullah Matali sudah masuk menjadi ASN di pemerintah Provinsi DKI Jakarta sejak tahun 96.
Kemudian sempat menjabat menjadi asisten deputi Gubernur DKI Jakarta di bidang pariwisata.
Kemudian pengendalian kependudukan.
Kemudian juga sempat menjadi wali kota Jakarta Selatan.
Sementara kalau Heru Budi Hartono
Ini juga sempat menjabat sebagai wali kota Jakarta Utara di zaman Gubernur DKI Jakartanya Joko Widodo begitu.
Kemudian kalau bicara soal tadi dinamika dalam rapi.
GAP ini kalau kita berkaca ataupun berdasarkan paparan Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Akhir Agustus lalu di Komisi 2 DPR RI, Rifana.
Sebenarnya memang mekanismenya cukup sederhana.
Yakni penunjukan pejabat gubernur termasuk Gubernur DKI Jakarta.
Yang nanti pada Oktober 2022 yakni Anies Baswedan ini sudah purna tugas.
Akan dipimpin ataupun dipilih oleh tim penilai akhir yang dikepalai oleh Presiden Joko Widodo.
Jadi nanti TPA ini akan meminta 6 nama.
Yang terdiri dari 3 nama dari DPRD, kemudian 3 nama dari Kemendagri.
Nah, tiga nama yang tadi disebutkan ini sudah diambil oleh DPRD dari Rapimgab.
Kemudian 3 nama dari Kemendagri.
Kemudian nantinya akan diusulkan dalam forum pra TPA.
Lalu kemudian akan dicek rekam jejaknya lintas kementerian baik itu dari PPATK, KPK, dan lain sebagainya.
Kemudian baru nanti akan dilaksanakan sidang TPA yang dipimpin oleh Presiden Joko Widodo.
Ini juga sebenarnya jadi salah satu pertimbangan.
Kenapa DPRD DKI Jakarta ini melaksanakan Rapimgab untuk penentuan 3 nama ini pada bulan September.
Meskipun memang Anies Baswedan baru akan purna tugas pada Oktober 2022.
Karena dari Kementerian Dalam Negeri sendiri ini memberikan deadline begitu Rifana pada tanggal 16 September.
Agar DPRD DKI Jakarta ini menyetorkan tiga nama yang akan diusulkan menjadi PJ Gubernur DKI Jakarta.
Karena setelah diusulkan namanya.
Masih ada sidang.
ada sidang pratpa
Kemudian ada cek rekam jejak.
Sampai dengan nantinya sidang TPA untuk memilih PJ Gubernur DKI Jakarta pengganti Anies Baswedan.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.